Ratusan nelayan Kabupaten Pati, Jawa Tengah siap diberangkatkan ke Natuna, Kepulauan Riau.
Itikat ini menyambut seruan Presiden Joko Widodo yang meminta agar kekayaan laut Natuna dipertahankan langsung oleh nelayan Indonesia.
Setidaknya ada 100 kapal nelayan Pati yang siap berangkat ke Natuna jika ada jaminan perizinan dan logistik selama di Natuna.
Nelayan juga meminta jaminan bahan bakar minyak BBM karena butuh waktu selama 5 hari bagi para nelayan Pati, Jawa Tengah untuk sampai ke perairan Natuna.
Kami siap dukung pemerintah. Kami siap dialihkan ke Natuna, nelayan khususnya di nelayan Juwana ini sekitar 100 kapal.
Tapi harapan kami satu, fasilitas, yang terutama BBM, kedua es, ketiga pembeli ikan dan pengamanan.
Kami mintanya harus dijagalah kami.
Menanggapi hal ini, nelayan Natuna mengaku menyambut baik itikat pemerintah untuk menjaga perairan Natuna, salah satunya melalui bantuan para nelayan.
Meski begitu, nelayan asli Natuna juga mengaku khawatir karena kehadiran nelayan asal Pulau Jawa dinilai bisa menimbulkan persaingan dengan nelayan lokal Natuna.
Nelayan lokal Natuna sendiri mengizinkan nelayan luar Natuna mencari ikan asalkan di jarak lebih dari 100 mil dari pantai Natuna.
Kalau memang nelayan dari Jawa itu bisa mengikuti nelayan Natuna ini, ya tidak masalah. Tapi kalau tidak bisa bagaimana kan gitu.
Mengikuti itu maksudnya apa, Pak? Iya.
Kalau dari luar itu jelas-jelas pakai alat-alat canggih kan.
Kalau saya boleh, kalau orang lain tak tahu lah kan. Saya tidak suah nyampai situ lagi kan.
Tapi yang penting jaraknya lebih. Iya.
Lebih jauh lah, lebih jauh kalau dibanding.
Diketahui, polemik Indonesia dan Tiongkok hingga kini belum berakhir terkait dengan zona ekonomi eksklusif di Natuna.
Kepulauan Riau.
Di zona itu sering kali nelayan Tiongkok kedapatan melakukan penangkapan ikan.
Karena diklaim masuk ke wilayah Tiongkok.
Karenanya, untuk penguasaan Laut Natuna.
Pemerintah berencana mengerahkan ratusan nelayan dari Pulau Jawa untuk menangkap ikan di Natuna.
Tim Liputan CNN Indonesia.